Aksi menanam pohon dan menyebar benih ikan berlangsung di Waduk Kampung Bintaro, Jakarta Selatan.
Acara ini digelar sebagai bentuk kepedulian terhadap lingkungan Indonesia oleh para pemuda.
Banteng Muda Indonesia BMI menggelar aksi menanam pohon dan penyebaran benih ikan di Waduk Kampung Bintaro, Pesanggrahan, Jakarta Selatan.
Pohon dari beragam varietas ditanam dalam kegiatan yang berlangsung pada Sabtu 29 Januari.
Ketua Umum BMI Muhammad Hervianto Widyatama serta jajaran pengurusnya terlibat dalam acara ini.
Acara digelar untuk memeriahkan ulang tahun ke-49 PDI Perjuangan dan ulang tahun Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Pimpinan dan keluarga besar Banteng Muda Indonesia menindaklanjuti instruksi partai dan Ibu Ketua Umum dalam rangkaian peringatan.
Kami yang ke-49, bahwasannya untuk terus menggelorakan penghijauan.
Dan alhamdulillah hari ini juga kami bekerja sama dengan DPD PDI Perjuangan DKI Jakarta dan Jakarta Selatan.
Selaku pembina kami untuk membuat kegiatan tanam pohon.
Di sini ada beberapa pohon buah, pohon sukun, dan juga kita menebar benih ikan, ikan nila.
Vino menambahkan, jika para pemuda bersatu merawat bumi pertiwi, maka Indonesia dapat menjadi tempat terindah di dunia.
Ia berharap para pemuda Indonesia memiliki kecintaan untuk merawat aneka ragam tumbuhan di lingkungan masing-masing.
Selain menanam pohon dan menyebar benih ikan, BMI juga melakukan edukasi protokol kesehatan serta membagikan vitamin kepada warga.
Pemerhati lingkungan David Christian memandang positif acara ini dan menghimbau agar kegiatan menanam pohon dilakukan secara berkelanjutan.
Acara pada hari ini yang dilakukan oleh
BMI menurutku cukup penting karena dengan melakukan penanam pohon dan juga melepaskan ikan itu dapat meningkatkan kesadaran masyarakat juga mengenai apa pentingnya sih menanam pohon dan juga pentingnya menjaga lingkungan kita sekarang.
Karena di masa pandemik ini mungkin banyak yang berfokus pada pandemi, tapi setelah pandemi selesai, pastinya masalah selanjutnya adalah masalah lingkungan.
Karena pandemik pun terjadi karena permasalahan lingkungan juga.
Jadi mudah-mudahan setelah acara ini makin banyak program-program yang bisa dibuat.
BMI yang lebih berkelanjutan dan juga memiliki dampak yang punya dampak yang jangka panjang juga.
Untuk para pemuda Indonesia, PMI menyampaikan pesan agar lebih mencintai lingkungan Indonesia. Dan mohon izin melaporkan pada Pak Sekjen, hari ini kami
Untuk anak-anak muda, jangan lupa terhadap lingkungan, maju terus dan banggakan lingkungan Indonesia. Merdeka!
Kegiatan menanam pohon dan menebar benih ikan ini juga dihadiri oleh Sekjen DPP PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto. BMI. Mohon izin diambil gambar dulu, Mas.
Ketua DPD PDIP DKI Jakarta, Ketua Fraksi PDIP DPRD DKI Jakarta, serta Ketua DPC PDIP Jakarta Selatan.